Ya, Pin, kalau nggak jadi beli motor?
Kang Tatang stres lagi gak ya?
Bisa jadi, Teh.
Teteh gak ada uang.
Motor baru kan harganya 16 jutaan, Pin.
Bisa dikredit kok, Teh.
Cicilannya 3 tahun.
Tapi kan sebulannya 800 ribu, Pin.
Selama 3 tahun.
Belum lagi Andra masuk TK.
Biar bayar listriknya murah.
Kalau kita bayar listrik murah kayak EM.
Tiga. Papa sih boros.
Ternyata kamu mah udah modern.
Punya mesin cuci.
Tuh, lihat, Pak.
Aduh, masih bersih.
Kayak yang jarang dipakai nih. Iya ya.
Emang nyucinya berapa bulan sekali sih?
5 tahun sekali pas pemilu.
Oh, kayak pemilihan umum.
Eh, Iko teh gak mau masuk ke dalam?
Ke kamar mandi?
Pintu kamar mandinya teh sempit.
Takut gak muat.
Oh, tuh sempit ya.
Mami sih disuruh masuk.
Pengen duduk dulu atuh.
Enggak ah, takut kursinya nggak kuat.
Makanya kalau beli kursi itu yang jati asli.
Jangan jati KW.
Ntar tamu-tamu pada takut lagi kalau mau duduk.
Tuh, Ceng, denger.
Beli kursi teh yang jati asli.
Udah tuh, Pak.
Kasian mereka diledekin terus.
Jati-jati di jalan ya.
Eh, plesetan udah ngamuk sin.
Ih, papi teh ngomongnya hati-hati aja, jangan bilang jati-jati.
Tutup aja pintunya, Mi ya.
Diganti aja sama gemuk yang lebih gede, Pak.

lagi mikir gimana caranya mereka gak masuk lagi

Ramadan telah selesai.
lamadhan telah selesai
Setan-setan dan iblis kembali dilepas.
Konspirasi global akan kembali melancarkan serangannya.
Fokus kita adalah.
Dan pemimpin konspirasi global, Komandan.
Kita harus segera menelusuri golden baby yang diambil dari.
Tin, pasti ada sesuatu di balik pemulangan Golden Baby.
Siap 01 komandan.
Ya, Pin, kalau nggak jadi beli motor?
Kang Tatang stres lagi gak ya?
Bisa jadi, Teh.
Teteh gak ada uang.
Motor baru kan harganya 16 jutaan, Pin.
Bisa dikredit kok, Teh.
Cicilannya 3 tahun.
Tapi kan sebulannya 800 ribu, Pin, selama 3 tahun.
Belum lagi Andra masuk TK tahun depan.
Harus kirim berapa Teteh per bulan?
Gaji Teteh gak cukup.
Beli yang second aja, Teh.
Yang second aja udah 4 juta, Pin.
Uang Teteh sisanya cuma 5 juta.
Itu juga buat biaya berangkat, Pin.
Emang Teteh belum beli tiket?
Tapi kan dari sini ke bandara tuh perlu ongkos.
Belum lagi di sana dari bandara ke rumah majikan juga perlu biaya.
Kalau mau pinjem, pinjem sama siapa?
Kalaupun ada yang minjemin, gimana bayarnya?
Kamu kenapa ngelamun aja?
Kamu mau Lebaran ke tempat papa kamu di Jakarta?
Kalau mau lebaran bareng sama Paps.
Terus juga aku mau lebaran bareng sama temen-temen aku di Jakarta.
Boleh nggak, Moms?
Kan dari kemarin mama udah bilang boleh, Tuti.
Tapi aku takutnya Mams bohong.
Takutnya Mams bilang Mams gak marah, Mams gak sedih.
Padahal sebenarnya Mams marah.
Tapi Mams, aku mau nginep yuk di tempatnya Paps.
Boleh nggak, Mams?
Aku nginepnya semalam doang kok.
Kalau emang nggak boleh ya udah nggak usah, nggak apa-apa, Moms.
Jangan lama-lama ya.
Yup, Moms, cuma semalam.
Besok aku udah balik lagi ke sini sama Moms.
Lagian kamu mah heran ya?
Baru juga kemarin ketemu udah pelukan lagi, pelukan lagi.
Udah ngomelnya, cucu teh belum salim lupa.
Aku punya banyak salah sama kamu.
Minta maafnya tuh udah kemarin.
Abis sholat Id, udah maaf-maafan, udah peluk-pelukan segala.
Ngapain sekarang minta maaf lagi?
Gak apa-apa, Ce.
Entut emang punya banyak salah sama cucu.
Yup, Encut juga punya banyak salah sama aku.
Cut gak mau minta maaf lagi sama aku?
Cucu teh udah resmi keluar dari restoran.
Tapi sekarang kamu bisa temenin Cece ke kantor baru yuk.
Soalnya aku lagi mau pergi ke Jakarta.
Mau lebaran bareng sama papa sama temen temennya aku.
Moms, foto bareng dulu yuk sama aku.
Aku mau liatin sama temen-temen aku.
Yang ada di Jakarta.
Biasa, HP baru.
Tut, nanti kalau kamu berangkat ke Jakarta.
Jangan lupa kunci pintu.
Kuncinya taruh tempat seperti biasa.
Hati-hati nanti perginya.
Moms, jangan lupa pegangan.
Ini nggak bisa munduran, Cek.
Oh, muter dulu yuk.
Emang ke kantor, Ce.
Iya, seru banget.
Ada apa, Pak Hansip? Nggak ada apa-apa, Bu Guru Yola. Saya
Sama orang tuanya.
Rumah saya. Pak Hansip meni baik pisan.
Itu memang sudah tugas saya, Bu Guru Yola.
Mari masuk, Pak, minum dulu.
Terima kasih, Bu Guru Yola.
Saya sedang bertugas. Permisi.
Mari, Pon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.